Mas, pindahan jadi nggak?
Ini rumahnya siapa yang ngunci, Mas?
HP-nya nggak bisa dihubungin, Mas.
Tadi ibu lihat iklan baris di koran.
Bapak ini baru pulang.
Baru diajak ngobrol.
Bapak mau minum apa sih?
Udah buruan naik.
Ntar abang jelasinnya. Ayo.
Kenapa sih, Bang?
Ini teh manisnya, Pak.
Ibu tadi mau bilang apa sih?
Ibu lihat iklan baris di koran.
Harga mobil bekas.
Hampir sama sama harga mobil baru.
Beli sama Babe.
Untuk mobil bekas tapi masih baru.
Kita belum benar-benar perlu mobil deh.
Oh, jadi abang ngira.
Itu preman yang mau balas dendam sama abang gara-gara anak buahnya abang pukulin.
Eh, nggak taunya dia anak yang kejambret.
Tuh, di toko material.
Ya abang beli tambang buat ngikat barang-barangnya.
Babe mana?
Katanya lagi ke rumah Bang Harun.
Kenapa toh, Pak?
Dia lagi dikejar-kejar preman.
Waduh, kok bisa toh, Pak?
Waalaikumsalam.
Pada ngapa lu berdua?
Ya elah, udah tua.
Masih main petak umpet aja.
Ojak bukan mau ngumpet, be.
Tapi dia lagi dikejar-kejar preman.
Mas, pindahan jadi nggak?
Rumahnya siapa yang ngunci, Mas? Mana?
Ani. HP-nya nggak.
Dari mana, Pak Odi?
Iya, soalnya lama nunggu.
Ikannya nggak dapat dapat.
Ikannya pada puasa kali.
Gak tahu, Be.
Tadi katanya mau ke sini.
Jangan-jangan udah ketangkep sama premannya.
Cepet dah, lo telepon dia.
Ya Allah, Jak.
Kalau tahu kayak gini.
Lo udah kagak dikejar kejar preman lagi.
Udah kagak, aman.
Kunci pintu rumah Ani mana?
Tidak dikunci kok.
Gua barusan dari sono.
Tidak tahu, Bang.
Bang Ojak gak?
Pur sih tadi jemput mobil pick up yang mau ke rumah Neng Ani.
Kalau ojak, saya nggak lihat, Neng.
Kira-kira udah belum ya pindahannya?
Aduh, saya nggak tahu, Neng.
Dari tadi saya sibuk ngojek.
Nyari tambahan buat pindah kontrakan.
Sapri, di mana kuncinya?
Digantung di pintu.
Kalau Ani sampai datang gawat nih.
Mas, saya besok balik lagi ya.
Apa dibongkar aja?
Ya masa dibongkar?
Daripada kagak kebuka, nanti kita pasang lagi.
Ya lu deh yang bongkar.
Ini seregot lagi atuh.
Masalahnya saya mau ke rumahnya Ani.
Mendingan sabar. Nih, nih, nih. Ah, ah. Bang Ojak, ada apa? Rumahnya kekunci nih.
Bantuin kamu pindahan.
Gak ada orang.
Bang Salim lihat kuncinya gantung.
Ya udah, Bang Salim kunci aja.
Sampai jumpa.